Lahir di Amsterdam 25 April 1947, Johan Cruyff mengabdikan hidupnya untuk sepak bola hingga menjadi seorang legenda, baik sebagai pemain maupun pelatih.
Sebagai pemain, Cruyff pernah meraih berbagai gelar juara domestik dan internasional bersama Ajax Amsterdam, Barcelona, dan Feyenoord.
Yang paling fenomenal adalah ketika mengantar Ajax tiga kali beruntun meraih gelar European Cup atau yang kini bernama Liga Champions Eropa, yaitu pada tahun 19.
Setelah gantung sepatu, Cruyff melanjutkan tangan dinginnya sebagai pelatih hingga mengoleksi banyak trofi bersama Ajax dan Barcelona.
Salah satu yang paling dikenang adalah tahun 1992 ketika mempersembahkan gelar Liga Champions Eropa untuk Barcelona.
Sampdoria pada final di Stadion Wembley. Berkat gol Ronald Koeman yang kini melatih Southampton.
Cruyff juga dikenal sebagai pencetus La Masia, akademi sepak bola tersohor milik Barcelona.
Dari La Masia telah lahir pemain-pemain yang menjadi sosok penting bagi Barcelona dan juga timnas Spanyol.
Hal ini menjadi salah satu penyebab nama Cruyff sangat lekat dengan klub raksasa Katalan.